Tim kuasa hukum Ketua DPD nonaktif Irman Gusman.
Mendaftarkan pra-peradilan ke Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Lantaran Irman merasa ada kejanggalan dalam proses penangkapannya.
Saat operasi tangkap tangan KPK 17 September 2016.
Irman merasa dijebak karena surat penangkapan yang dibawa KPK.
Hanya untuk Direktur Utama CV Semesta Berjaya, Xaveriandy Sutanto.
Ia juga mengaku tidak tahu bahwa bungkusan yang dibawa Saferiandi
Adalah uang 100 juta rupiah.
Sampai ia diminta membuka bungkusan itu oleh KPK. Nah, pada saat itulah setelah selesai pembicaraan itu tidak begitu lama, nah beliau pulang, diletakkanlah satu bungkusan itu oleh Bu Irman, bungkusan ini ditaruhkan di ruang tamu lantai 2, bukan di kamar. Nah, kemudian tiba-tiba KPK.
Masuk dan meminta dikembalikan bungkusan itu. Pada saat itu tidak langsung otomatis karena Pak RW, Anda kok masuk ke atas, turun dulu ke bawah. Setelah itu KPK keluar, 10 menit kemudian datang lagi.
Nah, lalu dengan lantangnya Saudara Sutanto.
Yang tidak dikenal oleh Ibu Memi, yang tidak dikenal oleh Ibu Irman.
Nama istrinya tidak dikenal oleh Pak Irman bilang.
Itu yang saya kasih tadi 100 juta beli mobil.
Akhirnya Bu Irman diperintahkan Pak Irman, ambil itu bungkusan.
Sedikit dilempar, dibuka, ternyata uang isinya.